Dan melalui sambungan Skype, kita telah terhubung dengan Bupati 50 Kota, Bapak Ireffendi Arbi.
Selamat siang Pak Irfendi. Sejauh ini bagaimana penanganan banjir dan juga longsor yang melanda Kabupaten 50 Kota, Pak?
Baik, Pak Irfendi bisa mendengar suara saya, Bapak?
selamat siang selamat siang mbak anlo
Selamat siang Pak Irfendi, bagaimana Pak penanganan banjir dan juga longsor sejauh ini yang melanda Kabupaten 50 Kota, Pak Irfendi?
Alhamdulillah dengan kerjasama semua pihak, jalan yang menghubungkan antar provinsi Sumbar Riau itu telah bisa dilalui.
Walaupun masih dengan kondisi yang sangat hati-hati.
Dan yang kedua banjir, itu juga sudah bisa kita antisipasi bersama-sama.
Namun memang masyarakat karena trauma, banjirnya sangat luar biasa, masih ada di tenda-tenda pengungsian hari ini.
Dan yang ketiga ada jembatan yang putus.
Jadi karena kita himbau kepada
Karena kita semuanya sudah merasakan kondisi ini harus cepat pulih.
Jadi semua masyarakat dan pihak terkait termasuk TNI Polri bersama-sama bekerja.
Hari ini kita gotong royong untuk bagaimana jembatan yang putus sudah mulai bisa dilalui.
Walaupun memang kondisinya belum bisa memadai betul.
Dan juga jalan yang putus juga sudah ada.
Yang kita lakukan perbaikan.
Dan yang tidak kalah pentingnya adalah tentang kesehatan daripada warga kami semuanya.
Pak Irfendi, bagaimana ini kan transportasi berarti sulit untuk lewat.
Ada beberapa jembatan yang putus.
Apalagi ini ada beberapa kecamatan yang memang terdampak parah sekali dari bencana banjir dan longsor ini.
Distribusi bantuannya seperti apa, Pak?
Karena kerjasama semua pihak tadi, baik dari nasional, dari BNPB, dan juga dari provinsi.
Dan kita juga semua telah.
Jadi kita distribusikan dengan bagus dengan sistem yang sudah kita bikin.
Jadi masyarakat sudah menerima sekarang bantuan.
Terutama tentang makanan dan juga sembako dan juga alat kesehatan.
Cuman masalahnya sekarang Mbak Hanum, kalau boleh mau saya sampaikan, izin saya menyampaikan di sini.
Karena 50 kota ini kan sudah rutin banjir ini.
Hampir setiap tahun.
Bahkan sering korban jiwa.
Untuk ke depan, kalau bisa kita cari masalahnya.
Dan kita telah menemukan masalahnya di sini.
Salah satunya normalisasi.
Karena sungai luar biasa banyak di 50 kota ini.
Ada lebih dari 10 sungai.
Jadi ini harus mohon kepada semua pihak untuk meneliti ini.
Nah, dengan normalisasinya sungai ini, saya yakin nanti masyarakat kita akan tidak kena banjir lagi.
Tapi kalau tidak kita cari pokok permasalahannya.
Kenapa banjir ini terjadi?
Tentu setiap tahun kami di sini, masyarakat kami di 50 kota akan terus menerima kondisi seperti ini.
Bahkan angin puting beliung.
Berarti ini bukan kiriman ya Pak?
Memang Kabupaten 50 Kota ini dikelilingi dengan ada 10 sungai tadi Bapak sebutkan.
Tapi boleh Pak didetailkan di kecamatan mana saja yang terdampak paling parah Pak dari bencana ini?
Di 50 Kota ini kan ada 13 kecamatan.
Yang paling parah ini adalah Kecamatan Lareh Sagalaban.
Dan Kecamatan Payakumbuh.
Dan Kecamatan Akabluru.
Kita punya sungai di sini memang itu menerima kiriman.
Yang pertama itu yang besar itu dari Batang Agam.
Itu kiriman dari luar kabupaten kota kita.
Batang Lampasi juga dari luar kita.
Jadi sebetulnya kita ini menerima kiriman banjir.
Bapak, ini juga kalau saya lihat ini di tayangan di televisi banyak sekali lahan pertanian yang terendam banjir begitu Pak.
Lalu warga mata pencaharian ini harus perbaikan sampai berapa lama sampai mereka bisa normalisasi di keseharian mereka?
Untuk bisa kembali ke lahan pencahariannya lagi.
Saya sangat senang dengan warga saya, mungkin karena sudah sering banjir ini, Mbak Hanum.
Jadi pas banjir datang mereka gotong royong itu untuk mengalirkan air.
Memang ini udah rata-rata udah hampir seminggu ini persawahan yang tadi saya dapat data dari Dinas Pertanian Tanam Pangan.
Sudah lebih dari 1.500 hektare yang terendam banjir.
Tapi karena berkat kerjasama, gotong royong kita bersama-sama, air sudah mulai surut.
Mudah-mudahan panen mereka tidak terganggu.
Semoga ya Pak Irfendi.
Bapak, ini Bapak juga Pemkab sudah menerapkan status tanggap darurat banjir dan longsor begitu ya.
Untuk berapa hari ke depan, Pak?
Betul, jadi sejak tanggal 10 kemarin kita sudah lakukan tanggap darurat untuk 7 hari ke depan.
Jadi sedikit ini kalau boleh saya sampaikan lagi Mbak Anum.
Kita sejak bulan November itu sudah kena angin puting beliung.
Tapi alhamdulillah karena kerjasama semua masyarakat kita bisa selesaikan di daerah.
Dan sebulan kemarin November.
Itu juga banjir.
Alhamdulillah kerjasama di daerah sudah kita selesaikan.
Nah, Desember inilah puncaknya dari hujan itu.
Maka dari itu saya tetap mohon bantuan kepada semua pihak sesuai dengan kondisinya masing-masing.
Agar sementara waktu dulu ditanggap darurat ini.
Masyarakat tidak melakukan aktivitas di daerah-daerah yang sudah kita berikan itu rawan bencana.
Pak Irfendi, yang terakhir mungkin Bapak bisa sekalian menghimbau untuk penonton program CNN Indonesia News Report.
Mungkin ada bantuan yang masih dibutuhkan warga di sana yang susah didistribusikan atau tidak ada di sana.
Lalu juga mungkin imbauan untuk warga setempat untuk menghadapi suasana tanggap darurat selama beberapa hari ke depan ini, Pak.
Yang pertama, himbauan saya, jangan dulu masyarakat beraktivitas di daerah-daerah rawan bencana.
Dan yang kedua, tingkatkan kewaspadaan dini.
Dan yang ketiga, mari kita royong untuk antisipasi yang pertama soal sembako.
Kepada Dinas Kesehatan sudah saya instruksikan untuk menjaga daripada kondisi kesehatan masyarakat.
Jadi seluruh ambulans sekarang sudah saya kerahkan ke lapangan.
Termasuk dokter, pihak medis juga sekarang sudah di lapangan.
Karena apa? Biasanya kondisi seperti ini karena sudah berapa hari mereka tergenang oleh air, tentu akan ada penyakit.
Jadi itu yang lebih kita utamakan kepada masyarakat adalah masalah keselamatan mereka semuanya.
Oke, baik Pak Irfendi Arbi, semoga bencana ini segera berlalu dan para warga bisa kembali ke rumahnya lagi masing-masing.
Bapak, terima kasih.